Tim nasional Indonesia basket 3 lawan 3 sedang mempersiapkan diri untuk berlaga di kejuaraan Asian Indoor and Martial Arts Game 2017.
Kejuaraan tersebut adalah persiapan menuju Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang mendatang.
Dimotori pemain nomor 1 3x3 Indonesia, Rivaldo Tandra, tim nasional basket 3x3 Indonesia terus berlatih untuk memantapkan kekompakan antar pemain.
Mereka dipimpin oleh Vinton Nolan sebagai pelatih kepala.
Pemain tim putra terdiri dari Rivaldo Tandra, Widianta Putra Teja, Afan Saputra, dan kapten tim Divta Pratama yang baru saja pulang dari memperkuat Indonesia di ajang SEA Games lalu.
Indonesia bertekad meraih hasil maksimal di kejuaraan ini.
Sejauh ini dari berapa hari kita latihan, saya sangat optimis ya, maksudnya dari pemain juga, para pemain juga pemain profesional.
Semua, nggak ada masalah. Mereka udah sering main 3 on 3 juga. Masalahnya cuma tinggal adaptasi sama bola aja sih.
Sementara di bagian putri, Indonesia yang diperkuat oleh Kadek Pratita, Michelle Kurniawan, Lea Kahol, dan Dewa Ayu Made memantapkan latihan keterampilan individu.
Tim putri dilatih oleh Tri Hartanto, pelatih yang sempat membawa tim bola basket putri 3x3 menjuarai kejuaraan 3x3 usia 18 lalu.
Memang target kita dalam beberapa hari ini hanya chemistry doang. Paling sistem sedikit diajarin sama bagusin chemistry aja.
Dengan mengikuti kejuaraan ini diharapkan tim nasional bola basket 3x3 Indonesia bisa memenuhi target meraih medali di ajang Asian Games 2018 mendatang.
Randy Putrama, Jakarta.